Udah rapi begini.
Coba tebak aku mau ketemu sama siapa?
Mau ketemu siapa?
Lihat deh cincinnya.
Cocok banget ya di aku.
karena aku udah berani lah sama kamu
aku masih di luar
tetap aja gagal
tetap aja gagal
tetap aja gagal
Gagal.
Lagian Andin kenapa sih?
Selama ini dia nunggu-nunggu gue cinta sama dia.
Sekarang gue udah ungkapin perasaan gue.
Dia malah gak percaya.
Kalau Andin gak percaya soal perasaan gue.
Ngapain juga gue berusaha yakinin dia.
Andin itu udah yang bunuh Roy.
Buat apa lo yakinin dia kalau lo cinta sama dia?
Justru lo gak boleh lakuin itu.
Dia.
Andin udah keluar dari ICU, Ma.
Sekarang lagi ada di ruang rawat.
Alhamdulillah udah baik baik mah.
Mama senang sekali.
Kamu jangan lupa sarapan ya.
Dan nanti mama juga sama Reina akan ke sana.
Oke kalau gitu.
Nanti kita ke rumah sakit.
Sekarang makan yang banyak ya.
Asik ketemu mama.
Yaudah, sekarang habisin makanannya ya.
Kiki mau buktiin ini mimpi atau bukan.
Cubit tangan Kiki yang kenceng banget.
Ayo. Beneran minta dicubit lo?
Ini lo yang minta ya?
aduh pedas pedas pedas pedas pedas pedas
Aduh, kan lo yang minta dicubit.
Apa lo jadi nyentil gua?
Oh, ternyata.
Berarti Kiki gak mimpi, Mbak. Kalau Mas Randy itu ngajak ngedate Kiki.
Ngajak Kiki kondangan.
Eh, lu dandan yang cantik mau ke kondangan kan?
Biar makin demplon.
Mbak, gak nyangka banget ini koyo.
Pasti kalau aku datang ke kondangan ya.
Terus habis itu teman-temannya Mas Randy ngeliatin aku.
Kan secara kan kita kan pasangan yang fenomenal, bombastis dan bombardir kan, Mbak.
Nah, terus habis itu ya semua orang langsung ngeliatin aku.
Ya ampun, cocok banget.
Bisa keluar gak?
Gue nyetrika dulu.
iya gua tau lo gak ngerti
Leher gua kecekek.
Loh, kok Andin?
Udah gak ada dalam ruangan.
Mama juga gak tahu.
Ke mana ya Andin?
Pasien atas nama Andin yang di sini ke mana ya, Sus?
Oh, Ibu Andin sudah dipindahkan ke kamar rawat, Pak.
506. 506. Iya. Oke, terima kasih ya, Sus.
Iya, tapi mama mau ke kantin dulu sebentar beli makanan buat Al.
506, jangan lupa ya. Iya.
Pa. Eh, udah. Kamu istirahat dulu, sayang. Gimana keadaan kamu? Alhamdulillah udah.
Baikan. Makasih ya, Pak, udah datang ke.
Alhamdulillah kalau kamu udah baikan, Papa lega dengarnya.
Mama lagi ke kantin beli makanan buat Al.
Keluar mungkin lagi nyari udara, nggak tahu deh.
Ini kok bisa ruangannya jadi kayak gini?
Papa kira ini taman bunga loh.
Ini Mas Al semua yang bikin.
Ya mungkin karena apa ya, perayaan aku udah keluar dari ICU.
Tapi aku juga heran ya, kenapa Mas Al bikin kayak gini? Aneh.
Yang Papa lihat, El memang cinta sama kamu.
Papa lihat sendiri bagaimana dia sehari.
Dia bahkan sampai nangis.
Waktu dengar kabar kamu kritis, nak.
Begitu takut kehilangan kamu.
Mungkin benar yang dibilang sama Al.
Karena pernikahan mungkin bisa dimulai dengan cara tanpa cinta.
Yang penting ujungnya.
Dan sekarang Al memang sudah mencintai kamu.
Waktu papa lihat.
Surat perjanjian kamu.
Dengan Al, Papa.
Papa ikut campur dalam urusan rumah tangga kalian.
Urusan pribadi kalian.
Karena papa nggak bisa kalau anak yang papa rawat, papa jagain, papa cintain dengan sepenuh hati papa.
Dan tidak dicintai.
Papa gak terima.
Memperhatikan kamu, mencintai kamu.
Papa percaya kalau papa nggak salah.
Mas Al udah cinta sama aku.
Akhirnya penantian aku terjawab.
Tapi masalahnya masalah ini penuh misteri.
Gak bisa ditebak.
Dan bagaimana kalau misalkan semua itu bohong?
Apa aku siap untuk merasakan kecewa lagi?
Ada apa ini?
Gak ada apa-apa sih, Ma.
Mungkin apa ya, perayaan aku udah keluar dari ICU kali ya.
Ini semuanya Mas Al yang bikin.
Ya ampun, Al.
Sudah membaik kok, Ma.
Syukur alhamdulillah kalau gitu.
Mudah-mudahan kamu bisa cepat pulih.
Terus diizinin pulang sama dokter.
Nanti kumpul lagi sama keluarga.
Ketemu sama Rena.
Kamu kangen kan?
Dari tadi Al belum balik-balik nih.
Coba aku telepon deh.
Al, kamu di mana, Al?
Di rumah sakit, Pak.
Cuman saya lagi di taman rumah sakitnya.
Papa mama lagi di sini.
Rumah tangga gue sama Nino bisa dipertahanin.
Orang tuanya Nino pasti kan gak mau Nino bercerai dua kali.
Rasanya gue masih gak tenang.
Ini barusan ada kiriman buat kamu.
Nih, coba lihat. Kayaknya hadiah deh.
Dari siapa, Ma?
Mama juga nggak tahu, kamu lihat aja.
Yaudah, Mama tinggal ya.
Mau beres-beres dulu.
Kamu jangan sedih lagi ya, Sa.
Ternyata dia masih ada niat untuk mempertahankan pernikahan ini.
Nino udah dinasihatin ya sama mama papa.
Udah, gak usah dipikirin.
Yang terpenting sekarang.
Nino udah berusaha romantis lagi sama gue.
Ini ternyata yang ngasih aku hadiah itu Nino.
Dia ngasih aku cincin berlian, bagus banget.
Ini ada kartunya.
Aduh, Mama seneng banget.
Seneng loh lihat kamu dikasih cincin.
Sa, mudah-mudahan setelah ini hubungan kalian makin mesra.
Bisa seperti papa sama mama.
Aduh, cantik banget loh cincinnya.
Elsa, Nino pinter ya pilih cincinnya.
Bagus sekali loh.
Selamat siang, Pak Nino.
Ini tadi ada kiriman untuk Bapak.
Yaudah, taruh sini aja.
Makasih ya. Iya, sama-sama. Saya permisi dulu, Pak.
Aku masak buat kamu.
Ruangan kamu kan AC, jadi aku beliin buat kamu.
Biar kamu gak kedinginan.
Aku sadar, aku sudah keterlaluan dengan Elsa.
Meskipun perasaanku sudah berubah.
Tapi sebagai suami.
Aku harus tetap bisa menjaga perasaan hatinya.
Lebih baik hari ini aku pulang cepat.
Biar aku ada banyak waktu untuk Elsa.
Sekarang Andin sudah sadar.
Jagain dia ya.
Al sekarang sudah ada.
Kita udah pulang yuk.
Mama udah beliin makanan buat kamu loh, Al.
Pasti kamu belum sempat makan.
Makasih, Ma.
Makasih ya, Ma.
Duluan ya.
Hati-hati ya, Pak.
Kalau Mas Al udah cinta sama aku.
Kalau penantian aku selama ini ternyata tidak sia-sia.
Jangan latihan saya terus.

mau peluk genresy utama
tuhan mengorbankan itu rag genocide
salam lera'alaillahi ala'alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
terima kasih mama
Assalamualaikum.
Hati-hati ya, Pak.
Kalau Mas Al udah cinta sama aku.
Kalau penantian aku selama ini ternyata tidak.

Istirahat.
Jangan latihan saya terus.
Mau ke mana sih?
Ya kan bisa pelan-pelan.
Masih sakit kan badannya?
Ya Nggak usah deh.
Udah ngejagain aku.
Aku akan berusaha untuk cepat sembuh, Mas.
Dan aku bisa melayani suami aku lagi.
Saya.
Mau ke kamar mandi dulu.
Aku tahu, Mas.
Meski mulutmu gak mengucapkan kata-kata cinta itu lagi.
Namun dari perhatian dan perbuatan kamu, Mas.
Dan semoga keyakinanku ini.
Pusing sendiri kan lo sekarang, Al?
Ngapain coba lo pakai nyatain cinta ke Andin?
Sekarang Andin jadi berharap kan.
Lo kenapa gak mikir sih, Ay? Mikir dong.
Gak apa-apa. Kesenggol tong sampah.
Oh, udah pulang sekolah ya.
Iya? Senang tadi di sekolah?
Kok sama oma main rahasia-rahasia?
Kalau buat mama.
Rahasiain ya.
Nanti biar mama yang buka ya.
Yaudah kalau gitu sekarang yuk kita berangkat ketemu mama.
Iya, tadi urusannya udah selesai.
Makanya aku mending pulang.
Elsa ada di kamar.
Sayang udah pulang.
Udah rapi begini.
Aku mau ketemu sama siapa?
Mau ketemu siapa?
Lihat deh cincinnya.
Cocok banget ya di aku.
Karena aku udah pernah bilang sama kamu.
Kemarin baru habis beli kalung.
Sekarang beli cincin.
Kenapa sih harus boros-boros?
Hemat sedikit kenapa?
Kan ini cincin dari kamu, sayang.
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngasih kejutan ke istri aja.
Nggak mau ngaku.
Siapa ngasih kejutan?
Kapan aku beli cincin itu?
Sebentar ya, sayang.
Kok tumben kamu pakai jaket kayak gini?
Lah, pakai nanya lagi.
Aku tuh kayak jarang aja ngeliat kamu pakai.
Dandanan kayak gini.
Ini dari siapa?
Atau jangan-jangan kamu masih nyimpan barang-barang dari Mbak Andin?
Termasuk jaket ini.
Kamu ini kenapa sih?
Kenapa sekarang main nuduh-nuduhan?
Udah deh sayang.
Sekarang kamu ngaku aja sama aku.
Jujur sama aku, ini dari siapa?
Kok mereka malah ribut, mah?
Di saat aku lagi berusaha untuk memperbaiki.
Malah ngebahas Andin sih?
Kamu malah bawa bawa Andin.
Ya, terus siapa lagi kalau bukan Mbak Andin?
Kan menurut kamu dia segalanya buat kamu kan?
Kamu selalu peduli.
Kamu udah jadi suami aku aja.
Udah nunjukin ke aku kalau kamu mantan suami yang selalu peduli sama mantannya.
Jujur dulu, ini dari siapa?
Kamu itu aneh.
Sebenarnya kalian berdua ini salah paham karena mama sama papa.
Ini maksudnya gimana ya, Ma?
Misi, Bu, makan siangnya.
Makasih ya, Sus.
makasih ya sus
Permisi ya, Bu.
Kamu harus semangat, Andin.
Kamu harus makan yang banyak biar cepat sembuh.
Harus dipaksa. Tubuh kamu butuh nutrisi.
operasinya holds up
Kok gue jadi lebih gini sih sama Andin?
Makin deg-degan lagi.
Yuk duduk sini yuk.
Supaya cepat sembuh.
Alhamdulillah udah membaik.
Baik, good to hear. Sini sayang, mau deket sama mama.
Pinter udah copot sepatu.
Mau deket sama mama?
Udah, kamu habisin dulu makanannya.
Biar cepet sembuh ya.
Kamu bantu suapin.
Biar makannya selesai.
Mama udah gede nak, bisa makan sendiri kok.
Ma.
Udah, aku kenyang.
Makasih ya.
Ini kamu yang dekor ini semua?
Ya, aku ngedekor supaya Andin bisa lebih semangat aja untuk sembuhnya.
Bagus. Tau gak, Din?
Al mana mungkin niat seniat ini kalau dia nggak mencintai kamu.
Mah, aku punya hadiah buat mama.
Hadiah apa ini?
Wah, ini kamu yang gambar sendiri, sayang?
Ya ampun, makasih ya sayang anak mama yang baik ini.
Cepat sembuh ya, Ma.
Pa, cium mama dong.
Udah cepet.
Eh, lagi pula mama juga udah kok dicium sama papa.
Kemarin cemas.
Setengah mati.
Sekarang istri udah.
istri udah sadar takut lagi
Sebenarnya semua ini rencana mama sama papa untuk kalian.
Bagus banget ini.
Kita tulis dari Nino.
Iya, benar juga, Pak.
Nanti mama bikinin kartunya.
Pokoknya mama akan langsung kasih Elsa.
Mama bilang ada kiriman ya, Pak ya. Iya.
Ya udah, Mama siapin dulu. Nih.
Pasti dia seneng.
Mudah-mudahan ya Pak ini berhasil ya.
Gimana, Ma? Sudah selesai?
Udah siap semuanya, Pak, tinggal kirim.
Ada kartunya juga.
Itu apa, Pak?
Ini sweater buat Nino, Ma.
Pasti dia senang.
Nanti tulisnya dari Elsa buat Nino.
Mama juga udah kasih loh kartunya di sini. Iya.
Sip kalau gitu.
Ya, Papa tinggal kirim pakai kurir. Ya.
Jadi mama sama papa yang ngasih cincin ini ke aku.
Aku cuma punya satu pertanyaan.
Kenapa mama sama papa ngelakuin kayak begini?
Mama sama papa cuma ingin supaya pernikahan kalian membaik.
Hubungan kalian hangat lagi, mesra lagi seperti dulu hanya itu.
Ya, ini kan untuk kalian, sayang.
Mama sama papa bisa memasuki usia pernikahan hingga puluhan tahun.
Sebenarnya semua tergantung sama Nino sih, Ma.
Kan dari dulu hati aku tuh selalu buat.
Tapi aku rasa.
Nino gak begitu juga ke aku.